Aku nggak takut kok. Insya Allah yang pemilik hotelnya terima kita.
Iya, tapi aduh, tapi gak bisa gitu juga dong.
Masa tante ninggalin kalian gitu aja?
Apalagi tadi Tante tuh udah janji sama Tante Wati bakalan jagain kalian.
Masa Tante main tinggalin gitu aja dulu. Ini semua gara-gara majikan Tante.
Tante kan juga harus kerja. Nanti dimarahin sama bos tante.
Pasti sih, pasti bakal diomelin.
Tapi kan satu sisi nih galau banget.
Tapi kalian berdua yakin nih, yakin banget gak apa-apa?
Iya, Tante yakin 100%.
sampai jumpa di video selanjutnya
Itu siapa manggil kamu bukan?
Gak mungkin lah, Mas. Dia mungkin panggil orang lain.
Pulang.
Aku sakit. Chef, ini orang yang melamar kerja di sini.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Chef.
Iya, Chef, saya dengar ada butuh cari untuk orang yang kerja di sini.
Jadi saya coba mau ngelamar.
Kalau masak saya udah hobi dari dulu.
Jadi kamu nggak ada basic sekolah masak dan belum pernah bekerja di restoran?
Chef, ada masalah, Chef?
Aduh, kamu gimana sih?
Kalau kayak gini kita bisa kena komplain nih.
Maaf, Chef, hari ini saya lagi banyak pesanan, saya juga jadi bingung.
Pelanggan restoran nggak mau tahu. Kita harus bergerak cepat ya.
Siti tadi lagi bantu table chef.
Saya mau Siti buat bantuin saya.
Tolong bersihin.
Maaf, saya cuma mau bantu.
Emang kamu bisa bantuin saya siapin bahan-bahan buat bikin sop jamur?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Saya sih butuh orang.
Apa kamu bisa bekerja dengan sistem cepat seperti ini?
Ini nggak apa-apa kok, Chef, ini udah mau sembuh.
Sempat habis kecelakaan tapi.
Tapi udah gak apa-apa.
Chef percaya, saya buktiin kerja saya seperti apa.
Saya senang lihat cara kerja kamu seperti ini.
Kamu punya semangat.
Meskipun kondisi kamu seperti ini.
Biarpun kamu nggak ada background sekolah masak,
Kamu bisa jadi cook helper di sini.
Jadi saya diterima, Chef?
Chef, terima kasih.
Alhamdulillah, saya nggak akan kecewain chef.
Saya akan kerja dengan sungguh-sungguh, Chef.
Bisa lihat nanti kerja saya seperti apa.
Saya akan buktiin.
Terima kasih, Chef.
Saya butuh sekali pekerjaan ini.
Terima kasih, Syam.
Oke kalau gitu.
Saya tunggu kerjanya ya. Siap.
Siap, Chef.
Wah, bening. Ini kalau nggak salah tadi yang Tante Wati bilang.
Ini tempatnya yang mau beli lahan panti kita.
Gedungnya bagus banget ya, Tante.
Iya ya, gunungnya tinggi banget.
Ya udah, daripada kita lama-lama di sini.
Mendingan kita langsung aja masuk.
Siapa sih? Kode tante lagi.
Ini harus diangkat, soalnya kalau nggak diangkat nanti bakalan ngamuk banget.
Bentar ya, Tante angkat telepon sebentar aja.
Soalnya Meli masih ada Nyonya.
Dimatiin lagi.
Pantes suruh pulang buru-buru.
Padahal tante tadi udah minta izin sama suaminya, diizinin.
Tapi kalau yang majikan perempuan itu emang rada-rada ribet gitu.
Biar aku sama Aura aja yang ketemu sama pemilik hotelnya.
Kalian itu kan masih kecil banget.
Mereka tuh gak bakal nanggepin kalian, gak akan.
Tante, aku sama Bening udah terbiasa.
Ketemu sama orang dewasa.
Tante nggak perlu khawatir.
Aku nggak takut kok, insya Allah.
Yang pemilik hotelnya.
Tapi, aduh, tapi gak bisa gitu juga dong.
Apalagi tadi Tante tuh udah janji sama Tante Wati.
Bakalan jagain kalian.
Masa kamu main tinggalin gitu aja.
Ini semua gara-gara majikan tante.
Tante.
Tante kan juga harus kerja.
Nanti dimarahin sama bos tante.
Bakal diomelin, tapi kan satu sisi nih gak.
Galau banget. Mau pulang.
Tapi kalian ditinggal.
Tapi kalian berdua yakin nih?
Ya, tante yakin 100% udah.
Nggak perlu khawatir deh.
Ngadepin orang-orang itu berani?
Yaudah kalau gitu kalian pegang.
Jangan ditolak, kalian kan nggak punya uang.
Ini nanti buat kalian naik angkot.
Ya. Hati-hati, jangan lupa bismillah.
Insya Allah yakin.
Wah. Wah, bagus banget.
Bagus banget tempatnya.
Pertama kali aku lihat.
Tempat yang sebagus ini.
Ya Allah.
keren banget tempatnya
Bisa masuk ya?
Keren banget tempatnya.
Kalian ngapain di sini?
Mana mungkin pemilik hotel ini.
Mau ketemu sama kalian.
Kalau kalian mau ketemu, harus ada janji.
Mendingan kalian pulang aja ya.
Karena nggak boleh ada orang sembarang ke sini.
Yang ada nanti tamu-tamunya.
Tapi Pak, kita harus ketemu sama pemilik hotel ini.
Katanya pemilik hotel ini.
Pengen beli lahan panti kita.
Aduh, kalau soal itu.
Kenapa kalian yang datang ke sini?
Kenapa nggak ibu pantinya yang datang ke sini?
Ya, gini aja deh.
Mendingan kalian pulang.
Nanti yang ada mereka nyangka kalian tuh pengemis di sini.
Tapi kita bukan pengemis, Pak.
Ya udah makanya kalian pulang ya.
Pak, ntar dulu, Pak. Pak, Pokoknya kalian nggak boleh masuk lagi ya.
Nggak boleh datang lagi ke sini.
Karena bos saya gak akan mau ketemu kalian.
Kita harus tetap ketemu sama pemilik hotel ini.
Kata bapak satpam yang tadi itu benar.
Gak ada yang mau ketemu sama anak kecil kayak kita gini.
Aku udah janji sama Bu Wati.
Aku nggak boleh nyerah.